Sebuah truk bermuatan tanah terbalik dan menimpa sebuah mobil yang ditumpangi oleh satu keluarga di Tangerang, Banten, Kamis pagi.
Petugas kesulitan mengevakuasi korban yang terjepit di dalam mobil.
Kecelakaan yang melibatkan truk tanah dengan sebuah mobil terjadi di Jalan Imam Bonjol.
Kelurahan Panunggangan Barat, Cibodas, Kota Tangerang, Banten, Kamis pagi.
Kejadian bermula saat truk tanah yang melaju dengan kecepatan sedang dari arah Karawaci menuju Tangerang.
Oleng karena menghindari kendaraan lain yang hendak mendahului.
Sopir truk tak dapat mengendalikan kendaraannya hingga akhirnya terguling dan menimpa minibus dari arah berlawanan.
Dia ngaku sendiri dia ngindarin mobil.

Sempat ditahan, cuma karena kita fokus tolongin yang korban.
Diduga ada 4 penumpang berada di dalam mobil.
Dan satu anak balita yang selamat dibawa ke klinik setempat.
Sementara itu, petugas kesulitan mengevakuasi korban lantaran mobil tertimbun tanah.
Kecepatan dump truck, kecepatan dalam kecepatan rendah.
Tiba-tiba oleng dan terbalik, lanjut menimpa Daihatsu Sigra.
Salah satu penumpangnya balita berhasil selamat evakuasi, sekarang diamankan.
Supir truk yang sempat ditangkap warga melarikan diri saat warga berusaha mengevakuasi korban dari dalam mobil.
Saat proses evakuasi berlangsung, ruas Jalan Imam Bonjol ditutup sementara.
Turnya, Tangerang, Banten.